Duka kehilangan suami belum hilang, kini Sri Mulyani Istiqomah harus menghadapi kenyataan bahwa bantuan santunan yang dijanjikan pemerintah tak kunjung datang.
Suami Istiqomah adalah korban COVID-19 yang meninggal pada 3 Juli lalu.
Sebelumnya, sang suami sempat dirawat di salah satu rumah sakit rujukan COVID dengan status PDP karena hingga sang suami meninggal, hasil swab tak kunjung keluar.
Beberapa hari setelah pemakaman, hasil swab menyatakan bahwa suami Istiqomah positif terpapar virus COVID-19.
Karena tidak ada status pasti penyakit apa yang diderita sang suami hingga meninggal, Istiqomah dan keluarga memutuskan untuk memakamkan jenazah di pemakaman umum dengan protokol pemakaman COVID-19.
Tuntutan Istiqomah terhadap pemerintah Surabaya ia lakukan sebab ia mendapat informasi bahwa setiap korban meninggal akibat COVID.
Berhak mendapat santunan sebesar 15 juta rupiah.
Persyaratan pun segera dilengkapi.
Namun usaha Istiqomah untuk mendapatkan haknya harus terganjal aturan dari Dinas Kesehatan Surabaya.
Menurutnya, Dinas Kesehatan Surabaya tidak bisa mengeluarkan surat pernyataan meninggal akibat COVID.
Karena sang suami dimakamkan bukan di tempat pemakaman khusus COVID yang ditunjuk Pemkot Surabaya. Kalau memang haknya sudah haknya, ya mohonlah jangan dipersulit.
Karena menurut saya persyaratan saya itu udah lengkap gitu.
Kalau lihat dari Kemensos itu sudah saya penuhi semua persyaratan itu.
Yang dianggap belum memenuhi syarat sampai sekarang itu karena Dinkes tidak mau mengeluarkan itu surat pernyataan itu dari Dinkes.
Menanggapi bantuan santunan pemerintah untuk korban COVID yang macet ini,
Wakil Ketua DPRD Surabaya, menyayangkan sikap pemerintah kota.
Menurutnya, sesuai edaran.
Kemensos hingga Perwali tidak dijelaskan.
Bahwa korban meninggal akibat COVID yang mendapatkan santunan.
Harus dimakamkan di pemakaman khusus COVID yang ditunjuk pemerintah.
Ada lagi warga Surabaya bernama Dea Wini Pertiwi yang terkendala proses administratif.
Bulan Mei lalu, ayah, ibu, dan kakaknya meninggal karena terpapar COVID-19.
Berbeda dengan Istiqomah, keluarga Dea dimakamkan di TPU khusus COVID-19.
Dia mengaku meski mengetahui adanya santunan pemerintah untuk ahli waris korban meninggal akibat COVID-19,
Ia belum mengurus persyaratannya.
Beberapa urusan administrasi menurutnya cukup menghambat prosesnya.
Melengkapi persyaratan untuk mendapatkan santunan dari pemerintah.
Prosesnya aku masih mengajukan, soalnya kan ada beberapa syarat yang harus aku urus gitu.
Dan akte kematiannya papaku itu baru aja jadi.
Dari bulan Juni aku ngajuin ke kelurahan itu baru jadi gitu.
Jadi memang ada beberapa proses yang agak sedikit lama mungkin.
Jadi memang aku baru mau mengajukan untuk santunan itu.
Terus belum lagi apa kayak surat keterangan ahli waris dulu kan itu harus ada juga kata.
Itu juga agak sedikit ribet sih.
Jadi kayak aku dioper-oper dari kelurahan, terus habis gitu disuruh ke pengadilan agama, kayak gitu-gitu sih.
Hingga kini pemerintah Kota Surabaya masih belum memberikan tanggapan apa pun.
Atas macetnya santunan bagi keluarga korban COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.